Kita kembali ke Jakarta. Dalam waktu dekat, Pemprov DKI Jakarta akan membuka kembali bioskop atau sinema di ibu kota.
Hal ini disampaikan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan usai berdiskusi dengan Kementerian Kesehatan dan Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Selain itu, keputusan ini juga mempertimbangkan kajian Satgas Penanganan COVID-19.
Anies Baswedan menyatakan regulasi dan protokol ketat sedang disiapkan.
Ada beberapa unsur yang harus masuk dalam regulasi yang sedang dibuat tersebut. Dalam rangka menghadapi COVID. Di sisi yang lain, menyampaikan tentang hal tersebut dalam
Mulai dari persyaratan pengunjung yang boleh menonton, tata cara pembelian tiket online, hingga protokol kesehatan selama berada di lingkungan bioskop.
Karyawan bioskop juga harus menjalankan pelatihan yang matang terkait penerapan dan pengawasan protokol kesehatan saat bioskop dibuka kembali.
Menurut Anies, selama ini para pelaku industri sinema terus melakukan persiapan pembukaan kembali.
Sambil menunggu.
Keputusan pihak Pemprov DKI Jakarta.
Nantinya, jika ada pelaku industri yang tidak mematuhi regulasi, kegiatan usaha akan langsung ditutup.
Jadi kesimpulan dari pertemuan tadi adalah dalam waktu dekat ini kegiatan bioskop di Jakarta akan kembali dibuka.
Dan protokol kesehatan akan ditegakkan lewat adanya regulasi yang detail.
Dan adanya pengawasan yang ketat sehingga pelaku industri memberikan jasa pada masyarakat tanpa memberikan risiko yang besar.
Itu banyak hal-hal yang menyangkut fakta yang harus kita pelajari sehingga kita tidak terjebak dalam pandangan yang keliru.
Tapi justru bisa memahami dengan menggunakan rujukan-rujukan ilmu pengetahuan.
Dan insya Allah kami di Jakarta.
Bila ada kegiatan bioskop yang nanti tidak mengikuti protokol kesehatan.
Maka langkah yang dilakukan DKI cukup sederhana, yaitu menutup kegiatan usahanya.
Disiplin harus dijaga dengan ketat oleh petugas.
Agar betul-betul disiplin seluruh pengunjung selalu menggunakan masker tertib selama di dalam gedung bioskop atau sinema tersebut.
Dan kami menyarankan masker yang digunakan adalah paling tidak dengan kemampuan filtrasi setara atau lebih baik dari masker bedah.
Hal ini untuk memastikan bahwa tidak terjadi penularan antar potensi penularan antar pengunjung.
Demikian pula dengan pemesanan tiket.
Tidak dilakukan secara fisik, tetapi semuanya dengan online.
Dan tentunya data-data juga akan masuk dalam rangka potensi apabila terjadi sesuatu bisa dilakukan tracing dengan baik.
Demikian kami sampaikan dari kajian yang ada dari tim pakar yang nanti tentunya proses pengkondisian masyarakat, pembuatan peraturan yang lebih spesifik.
Untuk kepentingan pemerintah daerah.
Bioskop dan sinema dalam hal ini adalah DKI Jakarta.
Kita ingin memastikan seluruh prosesnya dilakukan secara bertahap, bertanggung jawab, dan transparan.
Sehingga betul-betul pembukaan ini aman untuk kepentingan masyarakat luas.